Dilaksanakan pada 21 Februari 2024. Sejauh ini pun kita masih melihat ada perbedaan antara DPR, pemerintah dan juga KPU berkaitan dengan jadwal pemilu. Apa sikap KPU terkait dengan utak-atik jadwal pemilu 2024 dan bagaimana dengan opsi yang ditawarkan oleh pemerintah?
Bahwa akan dilaksanakan di bulan Mei.
Kita akan coba diskusikan malam hari langsung dengan Ketua KPU Republik Indonesia, Pak Ilham Syaputra.
Pak Ilham, Pak Ketua KPU, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam, Mas.
Baik, Pak Ilham, langsung saja, sudah clear tadi pemerintah sejak beberapa hari lalu mengatakan bahwa.
Inginnya pemilu itu tidak di bulan Februari.
Sejauh mana kemudian kajian dan juga respon KPU berkaitan dengan opsi yang disampaikan oleh pemerintah?
Ya, sampai saat ini KPU masih pada opsi yang sama.
Tetapi tentu saja kami berusaha semaksimal mungkin untuk kemudian melihat draft yang diusulkan oleh pemerintah.
Sejauh mana kemudian mungkin nggak kemudian kita laksanakan dengan model atau kemudian draft yang disampaikan oleh pemerintah.
Karena begini, Mas.
Kalau pemilu ini di tahun 2024 hanya pemilu, tidak juga kemudian disertai dengan pilkada.
Saya kira kita tidak ada masalah ya untuk rencana jadwal atau hari H dari pemilunya.
Tetapi sekarang kan tentu kita harus melihat bahwa ada pelaksanaan pemilihan.
Pelaksanaan pilkada yang juga sedang kita siapkan saat ini.
Kebutuhan dari apa?
Pilkada ini adalah bagaimana kemudian partai politik sudah ditetapkan.
Atau kemudian jumlah kursi di setiap DPRD provinsi dan DPRD kabupaten kota, hasil dari pemilu 2024 sudah bisa ditetapkan.
Ya, ditetapkan. Kemudian ketika partai politik mencalonkan diri,
Nah, kita khawatir.
Ya, karena apa?
Pengalaman kami selama ini.
Pileg Pilpres kan digabung ya.
Kemudian jika ada permohonan PHPU ke Mahkamah Konstitusi.
Ini pertama yang di pengalaman kami 2019.
MK melakukan proses PHPU terlebih dahulu untuk pemilihan presiden dan wakil presiden.
Karena di undang-undang disebutkan.
Ada masa PHPU itu selama 14 hari.
Sementara untuk pilpres, sorry, maaf, untuk pileg itu tidak disebutkan.
Dalam peraturan MK disebutkan bahwa jadwalnya selama 85 hari.
Nah, berdasarkan pengalaman ini kami khawatir kemudian.
Jika ada permohonan dari partai politik atau kemudian calon legislatif.
Yang mengajukan PKPU ke MK.
Ini waktunya kemudian dikabulkan oleh MK.
Nah, waktu itu tidak cukup untuk kemudian.
Kalau dikabulkan oleh MK.
Ya itu tidak bisa ditetapkan.
Hasil dari pemilu 2024.
Sedangkan kebutuhan untuk pencalonan pemilihan atau pilkada.
Ini adalah salah satunya adanya kursi dan suara pada hasil pemilu 2024.
Belum lagi kita bicara soal logistik.
Belum lagi kemudian kita bicara kesiapan partai politik.
Ya, untuk mempersiapkan pilkada 2020.
Kemudian juga kita harus melihat ada jika nanti ada putaran kedua pemilihan presiden.
Dan kemudian bisa.
Kemudian nanti banyak sekali para calon yang menggunakan jalur independen.
Kita harus melakukan verifikasi dukungan dari para calon independen tersebut.
Nah, ini kan beban kerja, kemudian juga waktunya kita khawatir tidak memungkinkan. Baik, Pak Ilham.
Tetapi selama beberapa hari ini kami terus melakukan simulasi terhadap usulan pemerintah.
Nanti kami akan sampaikan hasilnya pada saat konsinyering dengan pemerintah dan DPR.
Baik, Pak Ilham. Jadi dari perspektif penyelenggara pemilu,
Jika pemilu serentak diselenggarakan pada bulan Mei 2024 tanggal 15 sesuai dengan usulan dari pemerintah.
Ini cukup memberatkan.
Ya, sementara kami sedang mengkaji itu.
Tapi memang jika acuannya adalah Februari 2021, kami itu sudah membuat perhitungan yang matang terhadap Februari 2021 itu.
Karena kemudian di bulan April, awal-awal April itu sudah ada hari Raya Idul Fitri.
Kemudian di bulan Maret kita menghadapi bulan Ramadan.
Ya. Nah, tentu di bulan Ramadan dan hari Idul Fitri ini kita sangat menghormati dua hari ini.
Dan kemudian juga menjadi tidak maksimal pekerjaan kita jika kita majukan di bulan April dan juga di bulan Maret.
Nah, jadi buat kami, kami sudah mencoba terus mensimulasikan apa yang didraft oleh pemerintah ini.
Sampaikan apa kira-kira yang kami perlukan.
Atau yang dibutuhkan dalam rangka setelah kita simulasikan gitu ya.
Apakah perlu ada, apakah nanti usulan kami kemudian ada revisi terbatas daripada undang-undang misalnya saja.
Atau kemudian juga ada perpu.
Terkait dengan mungkin masa pilkadanya itu bisa dimundurkan atau bagaimana.
Nanti kita akan berikan pandangan kita pada.
Saat konsinyering nanti.
Kalau mengutip apa yang disampaikan pemerintah lewat Pak Menko Polhukam, Pak Mahfud MD,
Justru tanggal yang dipilih pemerintah itu tanggal yang paling rasional menurut pemerintah.
Artinya kita kan.
Saya belum lagi melihat secara detail bagaimana rasionalisasi yang dilakukan oleh pemerintah terhadap tahapan pemilu.
Yang hari hanya pada bulan Mei 2024.
Nah, nanti kita lihat saja apakah kemudian itu bisa memungkinkan.
Tapi sekali lagi teman-teman sekalian, Bapak apa.
Bahwa kita sekarang ini sedang mengkaji terus dalam beberapa hari secara intens terhadap usulan pemerintah tersebut.
Jadi kita belum bisa bilang bahwa apakah itu rasional ataukah itu malah lebih baik.
Oke, jadi sejauh ini memang antara KPU, pemerintah dan juga di DPR.
Di Komisi 2 DPR kan juga terbelah ya Pak Ilham soal sikap kapan kemudian pemilu dilaksanakan.
Ada yang kemudian setuju dengan jadwalnya versi KPU.
Ada yang setuju juga dengan jadwalnya versi pemerintah.
Artinya saat ini betul betul kajiannya harus diteliti sangat dalam oleh KPU ini, Pak.
Betul, betul. Dalam beberapa hari ini kami sedang merumuskan itu. Ya.
Kalau kita menjalankan pemilu di seperti draft.
Pemerintah, bagaimana konsekuensinya, apa yang harus kita lakukan.
Kemudian juga apakah memungkinkan juga kita tetap menjalankan pada bulan Februari tanggal 20.
Nah, ini sedang kita kaji kembali, kita bandingkan.
Malah kemudian nanti bisa juga ke Maret atau April gitu ya.
Nah, ini juga sedang kita kaji kembali.
Tapi kalau Maret April tentu ini dekat sekali dengan hari raya.
Nah, ini tentu agak sulit buat kita untuk bekerja secara maksimal.
Karena tentu umat Islam akan fokus kepada ibadah.
Ramadan dan juga nanti Idul Fitri.
Jadi sekali lagi segala kemungkinannya sedang kita kaji.
Sedang kita berikan kemungkinan-kemungkinan terhadap apa yang akan nanti kita bicarakan pada konsinyering atau RDC pada tanggal 6 Oktober nanti.
Baik, Pak Ilham sebagai penyelenggara pemilu, apakah kemudian sudah ada komunikasi yang atau alasan yang clear, yang jelas yang disampaikan pemerintah?
Pemilu serentak dilakukan di tanggal 15 Mei 2024.
Pada rapat dengar pendapat kemarin yang disaksikan oleh publik ya dengan Komisi 2 kemarin, kan.
Paling mungkin atau yang paling apa yang disampaikan oleh Kemendagri adalah.
Terlalu jauhnya nanti putusan ditetapkannya pemenang pemilu presiden dengan masa pelantikan.
Sehingga di masa itu berkaca kepada pengalaman 2009.
Terjadi demo atau kemudian stabilitas politik agak sulit dipertahankan gitu ya stabilitasnya.
Secara faktor keamanan dan juga faktor kondisi politik.
Kemudian juga beliau menyampaikan soal anggaran.
Kalau bisa pemilunya tahapannya tidak terlalu lama.
Sehingga anggarannya juga bisa dirasionalisasi dan juga tidak terlalu banyak.
Anggaran negara keluar untuk pemilu.
Tetapi sekali lagi tentu perlu saya sampaikan di sini.
Memang pemilu di Indonesia, apalagi di masa pandemi seperti saat ini.
Kita memerlukan dana yang cukup besar untuk menjalankan penyelenggaraan pemilu dan pemilihan.
Yang pertama kali dilaksanakan di Indonesia pada masa proses setelah pemilu pasca reformasi. Oke.
Pak Ilham, sekali lagi mungkin Anda bisa berikan gambaran kepada publik.
Jika kemudian pemilu.
Serentak itu dilaksanakan di bulan Mei.
Sesuai dengan usulan pemerintah.
Apa implikasinya terhadap penyelenggaraan pemilu di tahun yang sama?
Karena kan berarti lebih dekat dengan pilkada ya Pak Ketua?
Betul, sebetulnya kami sedang mengkaji sekarang terkait dengan beban kerja petugas kami. Ya.
Seperti teman-teman tahu 2019 banyak sekali petugas kami juga yang wafat atau meninggal.
Karena beban pekerjaan yang besar.
Nah, apalagi kemudian nanti persiapan Mei.
Kemudian kita juga harus banyak sekali tahapan-tahapan yang beririsan sebetulnya.
Jadi ini KPU cukup besar gitu ya.
Jadi ini sedang, sekali lagi teman-teman atau para pemirsa, kita sedang kaji kembali.
Kita coba cek satu persatu.
Kemungkinan-kemungkinan untuk apakah tetap di bulan Februari.
Draft pemerintah itu pada bulan Mei.
Nah, ini sedang kita kaji kembali.
Tetapi memang sekali lagi bahwa apa yang sudah kami sampaikan dalam tiga konsinyering sebelumnya.
Ya, DPR ketika itu hadir, pemerintah juga hadir.
Ya memang tanggal 21 itu yang kemudian ada beban.
Kemudian irisan-irisannya tidak terlalu banyak.
Pada tanggal 21 Februari itu.
Pak Ilham, minggu depan kabarnya akan konsinyering lagi ya.
Dengan pemerintah dan juga DPR.
Karena tampaknya saya menangkap KPU tetap pada schedule yang diusulkan.
Yaitu pada Februari.
Belum, Mas. Jangan berkesimpulan.
Kita masih mengkaji, Mas.
Oke, masih mengkaji.
Oke, kalau begitu.
Bagaimana kemudian yang nanti akan disampaikan oleh KPU ketika di rapat pekan depan?
Agar sudah ada titik temu antar semua pihak terkait dengan jadwal pemilu 2024.
Ya, tentu kita akan coba sampaikan ya beberapa hal.
Bulan Mei apa yang harus dilakukan gitu kan.
Kalau tetap bulan Februari apa yang harus dilakukan.
Dan beberapa pilihan pilihan.
Dan kemudian konsekuensi-konsekuensi dari draft dari pemerintah jika dilaksanakan.
Dan nanti KPU juga akan menyampaikan kalaupun tanggal 21 Februari.
Bagaimana konsekuensi konsekuensi yang kemudian muncul.
Nanti kan akan ada masukan dari pemerintah.
Juga akan ada masukan dari DPR.
Saya kira ini bisa dibicarakan di konsinyering nanti.
Mudah mudahan ada titik temu Pak Ketua KPU.
Kita akan tunggu.
Publik akan menunggu bagaimana kepastian antara penyelenggara pemilu, pemerintah dan juga DPR.
Untuk kepastian pemilu di dua ribu dua puluh.
Terima kasih banyak Pak Ilham Syaputra.
Ketua KPU Republik Indonesia sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu Pak Ilham.
Sama-sama, selamat malam.
Kami akan segera kembali.
Saat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.